Ya, bicara soal PPKM, pemerintah resmi memperpanjang PPKM Jawa Bali.
Mendagri Tito Karnavian sudah mengeluarkan instruksi kepada jajaran kepala daerah.
Untuk menerapkan PPKM jilid kedua.
Meski PPKM diberlakukan, namun faktanya penularan dan penambahan kasus COVID-19 justru semakin tinggi.
Masihkah PPKM ala Jokowi ini efektif sebagai sebuah solusi?
Mari kita akan bahas pemberlakuan PPKM Jawa Bali pada jilid kedua.
Apa juga evaluasinya bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Kang Bima Arya, Wali Kota Bogor. Selamat malam Kang Bima, apa kabar?
Alhamdulillah baik, selamat malam Reinhardt.
Baik, ada Mas Abraham Wirotomo, tenaga ahli utama dari KSP, Kantor Staf Presiden.
Selamat malam, Mas Abraham.
Selamat malam, Mas.
Baik, ada Pak Syahrizal Syarif, epidemiolog dari Universitas Indonesia.
Pak Syahrizal, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Bapak-bapak sekalian, kita membahas soal PPKM yang sudah diperpanjang.
Saya mau dengar dulu pendapat dari epidemiolog Pak Syarizal Syarif.
Ini sudah jilid kedua, Pak.
Tapi kita lihat kurvanya belum juga membaik, positivity rate justru sangat tinggi.
Dari jilid pertama misal PPKM ini.
Adakah yang salah sebetulnya Pak Syahrizal dari penerapan PPKM sebelumnya?
Ya, saya kira pemerintah cukup jujur ya.
Pemerintah pusat maupun daerah dengan menyatakan bahwa dampaknya hanya sekitar 20%.
Saya kira itu benar ya.
Jadi prinsip dasarnya kan
Restriksi movement ya, ada upaya untuk mengurangi pergerakan.
Tapi nyatanya sederhana saja kita bisa lihat ya bahwa pergerakan yang ada di Jakarta misalnya ya.
Itu tidak seperti yang kita harapkan lah.
Jauh sekali kalau kita membandingkan ketika pertama kali pelaksanaan PSBB yang berhasil mengurangi 70% pergerakan. Ya.
Saat ini saya kira kita tahu paling 10-20% pergerakan.
Tapi yang lain adalah sebetulnya.
Yang paling penting dari semua pengaturan itu, yang paling penting intinya adalah kerumunan, ya, kerumunan.
Singapura saja yang sudah terkendali hanya membolehkan 5 orang dalam kerumunan ya berkumpul.
Kita saya kira harus tegas soal ini ya.
Dalam situasi seperti sekarang harusnya ada ketegasan bahwa tidak boleh orang berkumpul lebih dari 3 orang.
Nah, ini yang sebetulnya yang harus.
Dan saya tidak begitu.
Narasi-narasi pemerintah sering kali menyalahkan masyarakat ya.
Dalam situasi wabah darurat.
Seperti apa Pak Syahrizal contohnya?
Harus tegas, lebih tegas ya.
Jadi PPKM misalnya sudah diatur perjalanan pribadi harus pakai rapid test antigen.
Saya kira saya pergi ke Bandung, masuk hotel besar dan tidak ditanya.
Padahal saya membawa hasil rapid.
Saya kira ini satu pelanggaran ya.
Pak Syahrizal, tadi kan Anda mengatakan pemerintah berhenti dengan narasi-narasi menyalahkan masyarakat ya.
Narasi apa yang menurut Anda pemerintah kerap kali justru menyalahkan masyarakat?
Ya, bahkan bernada seperti ancaman bahwa PPKM ini akan terus dijalankan kalau situasi COVID-19 tidak terkendali. Ya.
Sampai batas yang tidak bisa ditentukan.
Saya kira bukan begitu ya.
Pemerintah harus juga.
Menyadari bahwa apa yang pengawasan, pemantauan pemerintah juga sangat kurang dalam hal ini.
Oke, saya ke Mas Abraham sebelum ke Kang Bima Arya.
Mas Abraham, perlu dijawab ini, Mas.
Bagaimana pemerintah kerap kali menyelontarkan narasi menyalahkan masyarakat begitu daripada kemudian melakukan juga tugas untuk 3T misalnya.
Apa yang ditekankan tadi oleh Pak Syahrizal, epidemiolog dari UI.
Silahkan Mas Abram, mungkin ada tanggapan.
Ya, kami tentu saja tetap mengucapkan terima kasih ya atas apa pun pandangan yang ada, kritik kepada pemerintah.
Namun saya ingin menegaskan bahwa dalam rangka untuk bisa melewati pandemi ini, pemerintah tidak bisa bekerja sendirian.
Sebenarnya maknanya di situ.
Jadi yang harus memakai masker itu bukan cuma masyarakat, tapi saya juga harus pakai masker, Mas Reinhardt juga pakai masker.
Jadi yang ditekankan adalah butuh kerjasama seluruh elemen bangsa.
Supaya kita bisa melewati pandemi ini.
Lalu soal pemantauan.
Jadi data per terakhir ya 24 Januari itu ada peningkatan, Mas Reinhardt.
Ada peningkatan kepatuhan masyarakat dalam menggunakan masker.
Jadi ada peningkatan.
PPKM berhasil meningkatkan kepatuhan masyarakat.
Selanjutnya jaga jarak.
Ini adalah suatu bentuk yang sangat harus kita apresiasi.
Bahwa elemen baik masyarakat, baik pemerintah, kita saling bekerja sama untuk mencegah penularan COVID-19.
Dan tidak kurang-kurang, Mas Reinhardt, kerja keras kita semua itu.
Di pekan pertama ada 8,4 juta.
Masyarakat yang kita beri peringatan, kita ingatkan untuk memakai masker, kita ingatkan untuk menjaga jarak.
Di pekan kedua di PPKM, kita gandakan lagi.
Juta masyarakat yang beri kita teguran dan ingatan untuk memakai masker.
Jadi ini adalah kerja berat kita semua.
Yang tujuannya apa?
Tujuannya ya untuk agar bangsa kita secara bersama-sama bisa melewati pandemi ini.
Jadi seperti itu, Mas.
Mas Abraham mau mengatakan bahwa kalau kemudian ada pihak pihak yang mengatakan.
Karena misalnya dari kawan-kawan lapor COVID misalnya, itu kan LSM masyarakat ya.
Itu juga sudah meng-highlight bahwa PPKM ini sebetulnya nggak efektif atau gagal.
Patokannya apa? Kalau dari data ya, kalau
Kalau sesuai data ternyata terbukti meningkatkan kepatuhan masyarakat.
Nanti kan setelah kepatuhan masyarakat itu meningkat, kita mengharapkan penyebaran dan penularannya itu menurun.
Jadi seperti itu.
PPKM patokannya juga indikatornya tadi Pak Abraham juga menyoroti tingkat kepatuhan masyarakat justru tinggi kok sepanjang PPKM ini.
Jadi kalau kemudian ada yang mengatakan ini tidak efektif kah atau narasi untuk menyalahkan masyarakat tadi itu tidak benar sebetulnya.
Sederhana saja ya.
Coba dilihat ya.
Kita masih membolehkan misalnya acara pernikahan.
Dengan mengundang jumlah 300 misalnya.
Itu nggak bisa dilakukan di Singapura yang sudah terkendali, itu tidak boleh ya.
Sementara kita masih membolehkan itu.
Dan Anda bisa saksikan bahwa ada foto-foto yang tanpa masker, tanpa jarak pada setiap acara perkawinan.
Kedua tadi saya bilang, hotel-hotel besar coba saja. Cek.
Apakah mereka mensyaratkan pada 7 kota provinsi itu mensyaratkan
Harus membawa rapid test antigen.
Dan saya mengalami kemarin tidak ada pemeriksaan, tidak ada permintaan hasil. Ya.
Dan kalau kita lihat ukuran utama tentu saja adalah angka angka yang ada di masyarakat ya.
Saat ini terjadi transmisi lokal dan praktis wabah praktis tidak terkendali.
Saya ke Kang Bima.
Ke Kang Bima.
Arya.
Kita bicara soal sekarang di daerah, Kang Bima Arya.
Kalau dari PPKM yang pertama, data dari Pemkot Kota Bogor bagaimana sih Kang?
Sebetulnya soal tingkat kepatuhan kah?
Soal pengurangan mobilitas masyarakat dan lain sebagainya setelah ada PPKM yang pertama?
Kalau ingin melakukan komparasi.
Nggak bisa dibandingkan antara PPKM ini dengan PSBB.
Kalau PSBB itu kan pengetatannya lebih tinggi ya.
Ada jam operasional yang betul-betul dibatasi, tidak beroperasi seperti rumah makan restoran kecuali take away misalnya.
Kemudian WFH juga yang sangat ketat dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya bisa dibandingkan gitu.
Kalau sekarang lihat masih belum.
Maksimal ya wajar saja karena sektor ekonomi ya seperti dulu begitu.
Restoran masih buka sampai jam 8 malam misalnya.
Kemudian tidak ada pembatasan yang disebutkan tadi untuk kegiatan-kegiatan pernikahan dan lain-lain ya.
Waktu itu kan enggak.
Jadi nggak bisa dibandingkan itu.
Karena yang dulu total sekali begitu ya Kang ya?
Saya kira kita jangan tersesat juga dengan hanya melihat kepada angka kepatuhan.
Saya sering bertanya, ini angka kepatuhan ini indikatornya dari mana begitu.
Parameternya bagaimana, metodologinya bagaimana.
Dan belum tentu benar begitu.
Susah mengukur tingkat kepatuhan itu susah.
Yang lebih jelas lagi, yang lebih konkret adalah ya tren COVID saja.
Positivity rate, kemudian juga tren positifnya.
Dan tiga angka tadi yang bisa dikuantifikasi oleh kita.
Nah, tiga itu saja.
Dan saya lihat bahwa poin utama kita sekarang ini adalah.
Bagaimana mengirimkan pesan kepada publik bahwa situasinya masih jauh dari aman.
Menghindari kerumunan dan mengurangi mobilitas itu penting.
Dan itu tidak bisa disampaikan hanya melalui himbauan.
Tapi harus sistem yang bekerja gitu.
Jadi saya kira ini evaluasi kita harusnya kepada sistem ini.
Sistem 3T tadi.
Sejauh mana kapasitas tracing di masing-masing wilayah.
sejauh mana juga kapasitas
Sejauh mana juga kapasitas untuk testing dan juga treatment.
Di Kota Bogor kita bergerak fokus kepada tiga aspek itu.
Untuk treatment kita tambah tempat isolasi.
Rumah sakit lapangan baru kita bangun.
Kemudian untuk testing kita tambah kapasitas PCR.
Dan untuk tracing juga kita perkuat tim surveillance kita.
Jadi kita kembalikan lagi kepada sistem ya.
Sistem kita jalan atau enggak.
Nah, saya lihat terus terang harus diakui banyak sistem yang nggak berjalan begitu.
Bagaimana RW siaga, apakah masih efektif atau tidak.
Jadi ada kecenderungan kita ini sudah semakin jenuh.
Ya, kita nggak berbicara warga loh.
Kita berbicara tentang aparatur pemerintahan.
PR kita, PR saya sebagai kepala daerah adalah menyampaikan pesan terus-menerus kepada aparatur.
Bahwa supaya nggak kendor karena belum selesai.
Jadi kita kemarin launching di RW, kepedulian isolasi dan sebagainya.
Jadi kita harus pastikan bahwa sistem ini berjalan.
Nggak cukup hanya dengan himbauan-himbauan.
Baik, nah Pak Wali Kota.
Artinya di PPKM jilid kedua yang mulai besok.
Itu apakah akan lebih sulit tantangannya atau seperti apa?
Karena kan kita lihat poin poinnya meskipun tidak berbeda secara signifikan dengan yang pertama.
Tapi ada sejumlah pelonggaran.
Nah, ini bisa juga kemudian menjadi celah nantinya.
Tapi dijawabnya nanti ya, Pak Wali.
Akan lebih jelas.
Apakah betul dampak liburan atau kelemahan sistem?
Kalau ternyata trennya terus naik,
Ini bukan lagi dampak liburan kemarin.
Ini adalah sistem kita yang nggak efektif, nggak berjalan.
Harus kita uji lagi semuanya.
Bagaimana dengan kapasitas surveillance?
Bagaimana kemampuan kita untuk mendeteksi kontak erat.
Apakah rasionya terus kita perbaiki ya?
Minimal satu positif di list untuk 20 kontak erat misalnya.
Kemudian kapasitas PCR-nya bagaimana?
Bisa nggak dalam hitungan jam?
Di setiap daerah indikatornya bagaimana.
Jadi saya kira sekarang penting kita untuk melakukan.
Pemetaan terhadap capaian di angka-angka.
Terkait dengan 3T tadi.
Di situ kita akan lihat bahwa sistem ini berjalan atau tidak.
Kalau saya memilih untuk tidak melihat penyebabnya sebagai liburan.
Tapi penyebabnya adalah sistem kita yang belum efektif dan belum maksimal.
Kang Bima Arya tahan di sana.
Apakah ini karena liburan?
Apakah ini karena sistem tadi?
Silahkan dijawab nanti atau ditanggapi Pak Syahrizal.
Dan juga saya akan ke Mas Abraham nanti juga bicara soal.
Kalau soal data, sebetulnya.
Ppkm juga ini kan masih belum mampu menekan angka penyebaran COVID-19.
Nah, ini bagaimana?
Apakah PPKM masih menjadi opsi paling rasional yang bisa disarankan oleh Presiden Joko Widodo?
Di masa pandemi ini.
Kita bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Pak Syahrizal, mengelaborasi tadi yang disampaikan oleh Pak Wali Kota Bogor.
Ini sistem atau karena libur panjang kemarin sehingga kita masih saja berkutat dengan angka-angka.
Yang masih tinggi untuk penambahan kasusnya?
Saya kira saya senang sekali Pak Arya bicara seperti itu ya.
Karena pertama tracing, tes ya, tes saja dulu.
Pemeriksaan spesimen kita tetap saja paling rendah ya.
Antara enam negara besar di dunia misalnya, negara-negara paling besar ya.
Juta kita masih sekitar 32 ribu ya.
Bahkan Pakistan saja bisa 34 ribu.
Ya, sementara India dan Brazil di atas 100 ribu.
Jadi artinya kalau kita punya kapasitas seperti India saja atau Brazil.
Saya kira angka kita akan 2,5 juta sampai 3 juta ya.
Kalau kita menggunakan itu.
Nah, spesimen pemeriksaan spesimen kita lihat ya.
Kapasitasnya tidak stabil.
Kadang bisa mencapai 70 ribu, kadang 40 ribu ya.
Jadi ini saya kira juga ada persoalan koordinasi data pemerintah daerah.
Ya. Nah, soal tadi, soal tracing ya.
Saya kira kita tahu WHO menyatakan satu konfirmasi satu rasio 30.
Saya kira terlalu berat.
Tadi Pak Aryan bilang 1 sampai 20.
Tapi coba kita lihat di lapangan ya.
Banyak sekali kasus-kasus konfirmasi tidak dilakukan tracing.
Oleh petugas kesehatan yang ada di baik di puskesmas maupun di dinas. Ya.
Paling nanti di tracing, diperiksa hanya keluarga saja.
Sampai 5 orang ya.
Saya kira ini sesuatu yang harus ditingkatkan. Ya.
Oke, tapi kalau Anda melihat secara keseluruhan,
Apakah sebetulnya kita sudah bisa menangani krisis akibat pandemi ini?
Baik krisis kesehatan, kita coba fokus di kesehatan deh.
Karena kemudian ekonomi adalah isu yang lain lagi.
Tapi kalau soal kesehatan, apa kita sudah bisa menangani pandemi ini?
Krisisnya, Pak Syarizal?
Ya, tentu pertama tadi ya bahwa besok kita akan mencapai 1 juta kasus.
Dunia akan mencapai
nah dengan satu juta kasus itu beban aktifnya
beban aktifnya beban aktifnya beban aktifnya beban aktifnya
Beban aktifnya.
Kurang lebih 160 ribuan ya, dengan kapasitas bed yang disarankan.
Saya kira ini tantangan besar sekali ya.
Tetapi yang kedua sebetulnya ingin saya soroti.
Walaupun saya tidak tahu apakah ini isu apa tidak di sini.
Pemberian vaksin kita saat ini menurut saya.
Terus terang saya merasa pemberian kita itu salah jalan.

dari awal narasi delapan belas tahun

Itu berbulan-bulan saya kritis ya.
Sampai pelaksananya juga demikian.
Nah, sekarang persoalan besar vaksin kita adalah begitu banyak syarat.
Sinovac sudah diberikan di Brazil.
Di Brazil diberikan pertama kali Sinovac pada wanita usia 102 tahun.
Di Turki sudah diberikan Sinovac.
Penerima kedua adalah Presiden.
pempenerima kedua adalah presiden israel
Usianya 60.
Enam tahun.
Saya tidak tahu.
Sangat menggelikan kalau di Indonesia masih menggunakan narasi 1859 tahun.
Dan tidak mengutamakan lansia untuk pemberian vaksin untuk Sinovac. Oke.
Saya kira ini harus Menteri Kesehatan harus mengamati persoalan ini. Oke. Ya.
Screening screening itu akan membuat kendala besar sekali.
Tidak tercapai targetnya yang 1,6 juta.
Kalau kita menerapkan kebijakan seperti sekarang.
Oke, saya persilakan Mas Abraham mungkin bisa mewakili dari istana.
Untuk menjawab soal vaksin tadi dari Pak Syarizal.
Dan juga ini bicara soal angka PPKM satu minggu.
Tapi masih tinggi semuanya ini, Mas Abraham.
Ya, mungkin yang PPKM dulu ya, Pak Mas Renhat.
Untuk yang PPKM kenapa masih tinggi?
Karena kan ada lag.
Ketika pun kalau tiba-tiba ada kerumunan.
Apakah tiba-tiba angka COVID juga langsung melonjak?
Ada lag waktu di mana angka kasus selalu meningkat.
Sama juga, kalau ketika kepatuhan masyarakat itu meningkat,
Dan kita sangat bersyukur ya kepatuhan dari masyarakat itu meningkat.
Itu ke depan harapan kita adalah angka kasus akan semakin melandai.
Kita perlu mengapresiasi.
Tetap perlu mengapresiasi kerja kerja dari teman teman.
Dari kepolisian, TNI, Satpol PP.
Kebetulan kemarin saya juga ke Kota Bogor.
Kita cek kondisi rumah sakit lapangan,
Kerumunan masyarakat di sekitar Kota Bogor.
Kita sangat mengapresiasi ada peningkatan penggunaan masker.
Dan juga ada peningkatan kapasitas bed.
Lalu tadi terkait testing.
Mungkin perlu diingat, Mas Reinhardt.
Awal kita ada pandemi itu, lab kita yang bisa melakukan testing itu.
Sekarang itu kita sudah 80-an persen.
100%, tapi kan kita butuh waktu, perlu kerja.
Untuk bisa mencapai target yang sesuai yang diharapkan oleh banyak pihak.
Mengenai vaksin terkait untuk lansia.
Kita sih ngikut dengan authorities-nya ya.
Jadi nanti di mana dari BPOM.
Dengan dari Kemenkes seperti apa.
Karena saya yakin pakar-pakarnya ada di sana.
Selanjutnya vaksinasi ini kan kita pantau.
Dampaknya seperti apa?
Nah, dari hasil pantauannya itu nanti akan menjadi evaluasi bagi kita.
Untuk kelanjutan vaksinasi ke depan.
Dan saya perlu mengapresiasi ini izin catatan Pak Wali Kota.
Kemarin kami juga cek puskesmas di Bogor.
Nakes-nakes juga sudah dapat vaksin.
Ya, kita sangat mengharapkan 3T, 3M plus vaksin ini.
Akan menjadi langkah kita ke depan untuk bisa melewati pandemi ini.
Saya ke Wali Kota Bogor, Kang Bima Arya.
Silakan Kang Bima boleh menanggapi.
Termasuk juga soal ini, Kang, ada catatan juga.
Dari teman-teman yang bergerak di mengawal kasus COVID-19 di luar pemerintah.
Ini catatannya misalnya soal begini.
Pelanggaran di tempat publik itu 37.
Nah, dari yang sudah seminggu ini pelanggaran yang terjadi.
Misalnya di Kota Bogor saja, Kang.
Ini kebanyakan terjadi di mana dan bagaimana pengawasan terhadap pelaksanaan PPKM?
Selama 2 minggu terakhir?
Begini, ada hulu dan ada hilir.
Nah, dua-dua ini harus kita kuatkan begitu.
Nggak bisa salah satu.
Untuk kawasan pelanggaran.
Ini juga nggak bisa sendiri pemerintah ya.
Kita harus dibantu sama-sama.
Di Bogor kita usaha untuk sinergi nih.
Dengan TNI, dengan Polri, teman-teman kepolisian.
Saya dengan Pak Kapolres ini menerus menguatkan sinergi kita.
Kemarin kita launching polisi RW.
Kemudian masuk ke wilayah untuk memastikan protokol kesehatan tetap diawasi oleh semua unsur.
Babin Kamtibmas, lurah, camat gitu.
Saya bilang kalau polisinya lari, lurah sama camatnya jangan rebahan dong.
Atau sebaliknya, kira-kira begitu.
Jadi kata kuncinya adalah sinergi.
Poin pertama.
Poin kedua, tetap harus ada konsistensi dan kejelasan tentang konsep law enforcement-nya.
Ya, artinya kalau misalnya ditindak yang melanggar jam operasional,
Semuanya harus begitu.
Kalau ada penindakan satu wilayah, semuanya juga harus sama.
Nah, itu kayak yang kedua.
Nah, yang ketiga, saya kira dimensi yang satu lagi yaitu dimensi preemptifnya.
Atau preventifnya juga tetap harus kuat begitu.
Jadi kita lihat ya bahwa sekarang ini kalau terjadi di hulu kemudian dibiarkan.
Yang ringan bisa menjadi sedang, yang sedang bisa menjadi berat begitu.
Jadi kita coba betul di awal.
Sistem di awalnya harus berjalan.
Jadi ada warga yang mau dirawat tetapi bingung ke mana, itu harus difasilitasi.
Jadi sekali lagi saya kira sebelum kita bicara law enforcement, kita harus pastikan yang fardu, yang wajib terkait 3T itu berjalan.
Jadi terus menerus harus kita evaluasi itu saya kira di lapangan.
Jadi pemerintah fokus di 3T, masyarakat kemudian memang harus wajib gitu ya menjalankan 3M, Pak Wali Kota.
Artinya kan gini ya.
Kalau 3T ini berjalan,
Ya otomatis yang lain juga akan berkurang bebannya begitu.
Pak Arya, ada satu isu yang menarik sebetulnya yang bergulir belakangan terakhir ini juga ketika ada wacana dari Pemprov DKI Jakarta untuk pusat mengambil alih, quote unquote, mengambil alih untuk fasilitas kesehatan.
Yang karena dikabarkan sudah mulai kolaps dan di Jakarta juga sudah mulai banyak pasien pasien dari daerah.
Nah, saya belum tanya ke Anda sebagai wali kota Bogor. Apakah
Menurut Anda ini perlu sebenarnya dilakukan untuk kemudian pusat intervensi lebih lagi?
Terutama bicara soal fasilitas kesehatan.
Saya kok menangkapnya nggak begitu ya.
Saran saya terhadap yang disampaikan oleh Provinsi Jakarta adalah bahwa kita harus tingkatkan akselerasi kita untuk koordinasi.
Bukan meminta pusat mengambil alih.
Apanya yang diambil alih?
Kan kewenangannya sudah jelas.
Apa yang diambil alih?
Jadi ya menurut saya nomenklaturnya nggak pas itu.
Bukan meminta pusat mengambil alih.
bukan mengambil alih
Tapi minta agar semua meningkatkan kolaborasi.
Dan itu sudah terjadi.
Secara politik ya.
Kita seminggu sekali itu rapat di Bodebek.
Dipimpin oleh Pak Luhut kadang-kadang.
Kadang-kadang juga ada Mas Anies, ada Kang Emil gitu ya.
Jadi kolaborasi itu terjadi.
Tapi poinnya adalah harus lebih ditingkatkan lagi.
Contohnya adalah tingkat keterisian tempat tidur misalnya.
Karena kita ini kurang tempat tidur, kurang vaskes.
Mungkin pemerintah bisa lebih gencar.
Untuk melihat kemungkinan menggunakan fasilitas milik pemerintah.
Agar bisa digunakan untuk fasilitas OTG atau rumah sakit lapangan.
Jadi saya membayangkan apabila.
Mengkoordinasikan itu dengan lebih cepat.
Itu maksudnya, bukan mengambil alih.
Misalnya begini, di Kota Bogor ya.
Sekarang ini bed occupancy ratio kita dari 82 kita bisa turunkan karena sampai 70.
Karena kita tambah.
Kita tambah untuk ruang isolasi.
Kita tambah untuk rumah sakit lapangan.
Tetapi bulan depan mungkin akan naik lagi.
Karena udah nggak cukup.
Nah, sekarang kita ajukan ke pemerintah.
Ada beberapa kantor yang kita bidik.
Pemerintah pusat bisa mengambil porsi di sini.
Jadi bukan diserahkan untuk diambil alih.
Tetapi pemerintah pusat melakukan fungsi koordinasi dan akselerasi agar.
Apa yang dibutuhkan oleh daerah dipercepat realisasinya.
Bapak-bapak sekalian, menarik sekali diskusinya.
Besok kemungkinan besar ada kita sudah menembus kasus 1 juta.
Ini yang juga sudah mulai dibicarakan oleh masyarakat.
Harus bagaimana dari pandangan Anda terkait dengan penanganan ini?
Dan juga kita bicara momen 1 juta kasus itu apa yang perlu diperbaiki.
Dan harus seperti apa?
Tapi kita bahas di segmen berikutnya di sesi terakhir dialog.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali bersama kami.
Kita masih melanjutkan diskusi PPKM dan jurus pemerintah tangani wabah.
Sebelum saya akan ke Pak Syahrizal, ke Mas Abraham dan juga Kang Bima Arya lagi.
Kita coba dengarkan ada pernyataan menarik dari Presiden Joko Widodo.
Berkaitan dengan penanganan pandemi dan juga krisis akibat pandemi COVID-19.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia, 215 negara, dan Indonesia telah mengakibatkan krisis.
Kesehatan dan krisis ekonomi.
Kita bersyukur Indonesia termasuk negara yang bisa mengendalikan dua krisis tersebut dengan baik.
Tetapi permasalahan belum sepenuhnya selesai.
Pandemi masih berlangsung dan kita harus selalu waspada dan siaga.
Baik, di jelang 1 juta kasus COVID-19 di Indonesia, Pak Syahrizal, apakah Anda sepakat?
Dengan apa yang dikatakan Presiden bahwa kita sudah bisa menangani pandemi ini, krisisnya dengan baik?
Ya, saya kira tentu pemerintah melakukan berbagai upaya.
Tapi kenyataannya memang kita situasi wabah masih fluktuatif. Ya.
Tapi saya kira kita tidak usah kecil hati karena pada dasarnya dari 219 negara di dunia terjangkit.
Oleh sebab itu semua saat ini memberi harapan besar kepada vaksin.
Ke depan, bagaimana kita harus menangani pandemi ini?
PPKM masih diputuskan menjadi kebijakan 2 minggu ke depan.
Apa highlight Anda, apa yang perlu ditekankan, diperbaiki setelah dari yang pertama?
Singkat, Pak Syarizal.
Iya, tetap saya menggarisbawahi bahwa tujuan keseluruhannya itu yang terpenting itu adalah menjaga sampai ada kerumunan.
3M pada masyarakat, 3T pada pemerintah harus ditingkatkan.
Dan saya sekali lagi ya, harap kita terhadap vaksin semoga jalannya benar begitu.
Oke, saya ke Mas Abraham. Silakan Mas Abraham boleh menanggapi, termasuk juga mungkin ada komentar.
Ketika tadi pernyataan Pak Presiden tadi, mungkin Mas Abraham bisa menyampaikan kepada publik.
Bagaimana kemudian bersyukur menghadapi bisa menangani pandemi ataupun dampak dari pandemi ini?
Perlu dilihat tadi yang kenapa kok PPKM saya yakini sebagai kebijakan yang tepat.
Yang kita hadapi sekarang itu kan dua krisis.
Satu, krisis kesehatan yang mengharapkan adanya pembatasan kegiatan.
Satunya lagi krisis ekonomi.
Saya baru saja tadi siang kita ada rapat dengan beberapa pejabat eselon 1 terkait bantuan sosial.
Dan ketika saya turun, saya izin juga ke Bogor, saya ke Bekasi.
Kita ada 6 ribuan pemulung di Bekasi.
Mereka itu yang paling terdampak apabila kegiatan ekonomi terlalu ketat.
Kita tuh kan strategi besarnya ada tiga.
Pertama memang penanganan kesehatannya.
Namun kita juga harus tetap menjaga supaya masyarakat kita untuk bisa tetap makan.
Yang berikutnya adalah memastikan mereka tetap bisa mendapatkan pekerjaan.
Tiga hal ini.
Yang ingin kita jaga dan kita coba cari titik keseimbangannya.
Jadi sekali lagi PPKM kita rasa sudah menunjukkan hasil yang perlu kita apresiasi.
Ada peningkatan kepatuhan.
Dari tadi ketika Dr. Syafrizal menyatakan pentingnya jaga jarak atau kerumunan.
Per 24 Januari atau per kemarin itu.
Dan saya yakin bila ini kita teruskan, kita akan bisa melewati ini dengan baik.
Oke, Mas Abraham, satu hal lagi kemudian besok kan kemungkinan besar ya, sudah 1 juta tembus kasus COVID-19.
Sejumlah pihak juga menyoroti bahwa tampaknya kita belum bisa sebetulnya menangani pandemi ini.
Bagaimana Anda melihat di jelang 1 juta besok kasus COVID-19?
Dan bagaimana pemerintah kemudian untuk tetap bisa berupaya agar pandemi ini betul-betul bisa dikendalikan?
Ya, tadi itu untuk kita untuk memutus rantai penyebaran COVID-19 yang diperlukan itu kan 3M tadi itu.
Memakai masker, menjaga jarak, serta mencuci tangan.
Nah, dengan adanya PPKM,
Ternyata kepatuhan masyarakat itu meningkat cukup signifikan.
Harapannya penyebaran COVID-19 ini makin terkendali.
Itu yang akan kita lihat dalam waktu ke depan.
Lalu juga testing.
Contoh seperti tadi Pak Wali Kota menyebutkan adanya rumah sakit lapangan.
Di situ bentuk koordinasi yang sangat cantik antara BNPB dengan RSUD.
Di mana sekarang di Kota Bogor masih ada.
Space, bed yang tersedia untuk masyarakat.
Jadi bentuk 3M, 3T, kolaborasi ini yang menjadi sangat penting.
Jangan lupa, selain krisis kesehatan, kita juga sedang menghadapi krisis ekonomi.
Jadi kita harus balance.
Nggak bisa kita suruh tutup restoran, tutup.
Mati semua itu nanti, Mas.
Baik, saya terakhir ke Pak Wali Kota Bogor, Kang Bima Arya.
Kang, besok penerapan PPKM jilid kedua.
bagaimana nanti ppkm menerapkan ini
Dan apa yang mau disampaikan kepada masyarakat di Kota Bogor khususnya, Kang Bima Arya?
Sampaikan tiga hal ya.
Yang pertama, nggak boleh kendor kita ini.
Terutama aparatur ya.
Ini kan perang.
Endurance kita ini menentukan.
Daya tahan ini menentukan.
Nggak boleh bosan, nggak boleh jenuh.
Memang berat sekali, berat, saya tahu.
Kepala dinas, camat, lurah, teman-teman TNI, Polri ini juga jenuh.
Tapi nggak ada pilihan lain kita.
Kecuali terus memperbaiki sistem yang terkait dengan 3T tadi ya.
Nah, hari ini yang sangat krusial adalah treatment.
Kita harus pastikan tingkat keterisian tempat tidur.
Jangan sampai rumah sakit kolaps, itu paling utama.
Nah, karena itu saya mengusulkan agar memiliki sebetulnya, ini tidak mudah memang, tapi harusnya bisa.
Aplikasi yang integrated.
Jadi warga ini nggak bingung ketika mencari faskes gitu.
Orang Jakarta banyak kalau yang nelfon saya.
Di Bogor kosong atau enggak.
Nah, kalau ada aplikasi yang integrated, nah ini saya kira yang bisa dilakukan oleh kementerian.
Jadi itu poin pertama saya.
Kedua, kita harus selalu evaluasi secara rutin tentang tren yang ada.
Sehingga kita bisa melakukan kebijakan antisipatif ya.
Buka tutup ya, longgar perketat tadi.
Dan menurut saya nggak apa-apa.
Karena di negara-negara lain pun begitu, kadang ketat, kadang longgar begitu.
Itu situasional, tergantung trennya seperti apa.
Di Korea diperketat lagi misalnya.
Di Australia, di negara bagian Victoria diperketat lagi ya.
Ini harus rutin begitu.
Dan kalau misalnya harus diperketat ya kenapa tidak begitu.
Itu poin kedua.
Poin ketiga, saya usulkan ya kepada pihak yang memiliki otoritas dalam memberikan nomenklatur.
Ya sebaiknya kita nggak usah gonta-ganti.
Karena warga itu bingung.
Mereka nanya lagi, Pak Wali dulu PSBB.
Terus ada PSBMK.
Kemudian ada lagi PPMK.
Ini warganya bingung.
Jadi sebaiknya istilah itu nggak usah berubah-ubah.
Tapi penekanannya saja yang agak berbeda.
Saya kira kira-kira begitu.
Dan yang terakhir, kita harus konsisten mengirimkan pesan bahwa ini situasi masih darurat, jauh dari aman.
Waktu saya dirawat, yang dinyatakan positif hitungan jari.
Dalam satu hari satu orang, dua orang gitu ya.
Tapi kota itu sepinya minta ampun.
Nah sekarang ratusan setiap hari di mana-mana, tapi ramainya minta ampun.
Kenapa? Karena ada sense of urgency yang hilang di situ.
Jadi yang gawat adalah kalau warga.
Menganggap ini seperti flu biasa.
Jadi bisa terkena dan bisa sembuh juga.
Padahal kita nggak pernah tahu kita kena paket yang mana.
Ada paket hemat, ada paket berat.
Saya kira begitu. Terima kasih.
saya dan anda sama sama penyintas covid sembilan belas kang bima
Jadi kita bersyukur bahwa sampai hari ini kita masih diberikan kesehatan.

Terakhir tadi karena Kang Bima Ari juga menyinggung soal banyak istilah ini.
Saya juga sepakat PPKM, PSBB, apa dan lain sebagainya.
Mungkin Mas Abraham bisa menjawab ini, Mas Abraham.
Jangan-jangan politis saja atau sebenarnya ada perbedaan?
Atau apa sih, Mas?
Ya, ada sebenarnya karena ada perbedaan saja.
Kalau PSBB itu pendekatannya lebih bottom up.
Kalau PPKM itu cenderung bentuk ketegasan dari pemerintah.
Jadi sedikit lebih top down.
Jadi mungkin itu nanti kita coba perbaiki terkait bagaimana komunikasi ke publiknya.
Catat. Terkait dengan betul negara-negara lain juga kesulitan.
Ingat loh, lockdown itu juga belum tentu solusi.
Inggris itu 4 kali lockdown, angkanya juga masih naik.
Lalu Austria 4 kali lockdown, angkanya masih naik.
Perancis 4 kali lockdown, angkanya masih naik.
Nah, itu negara yang kaya.
Kalau mau mengurung diri.
Tapi kalau yang masih ada kelompok yang butuh pemasukan sehari-hari atau per minggu,
Itu nggak mudah, itu nggak mudah.
Itu, keseimbangan itu yang penting. Baik.
Tugas kita bersama untuk mengingatkan kembali ke masyarakat bahwa.
Menghidupkan kembali sense of emergency yang tadi Kang Arya Bima sempat sampaikan.
Bahwa ini kita masih menghadapi pandemi yang belum usai.
Semua pihak tengah berusaha untuk yang terbaik.
Terima kasih banyak Kang Bima Arya.
Diskusi yang sangat menarik. Mas Abraham, terima kasih banyak.
Pak Syahrizal Syarif, terima kasih untuk malam hari ini diskusinya.
Ya, terima kasih.